Lepasin aku, Mas Arman.
Aku mohon Mas, lepasin Tanti, kasihan.
Lebih kasihan lagi kalau dia tetap di sini, Ri.
Lo seorang istri kan?
Lu bayangin lu jadi dia.
Tiap hari lu ngeliat suami lu mencintai wanita lain di depan mata lu, Ri.
Kamu cantik banget pakai baju ini.
Kamu pasti pengen ngomong itu supaya aku senang.
Tapi aku gugup banget, Ri.
Kok gugup sih?
Gak usah gugup, relax aja ya.
Suami kamu pasti suka banget lihat kamu kayak gini.
Pokoknya kalau Haris ke sini.
Kamu kasih senyuman termanis kamu.
Kenapa hatiku sedih menyadari ada wanita lain yang begitu mencintai Haris?
Tapi Tanti adalah istrinya Haris.
Aku hanya adik ipar Haris.
Aku harus mendukung Tanti untuk mendapatkan cinta Haris.
Kayaknya gara-gara lari-larian tadi.
Ya udah kita ke dokter, kita periksa kandungan kamu. Ya.
Kan udah saatnya kau periksa rutin.
Terus nanti gimana?
Siapa yang jagain?
siapa yang jagain
Haris mau ngapain?
Kok Haris belum muncul juga ya?
Atau aku samperin aja kali ya.
Aku tunggu seperti yang Riri bilang.
Dikunciin di kamar. Dari tadi dia nungguin kamu pulang loh.
Ri, yang terpenting buat aku sekarang adalah keselamatan kamu dan juga anak kita.
Apa kamu mau terjadi apa-apa sama anak kita? Enggak kan?
Lagian lebih baik aku kunci dia di kamar daripada dia berkeliaran gak karuan.
Kurang ajar kamu ya, Ri.
Kamu kunciin aku terus kamu jahat sama suamiku. Riri!

Detak jantungnya bagus ya, Bu.
Saya juga akan memberikan obat penguat kandungan buat Bu Riri.
Tapi tolong Bu Riri harus menjaga kandungannya.
Ibu nggak boleh stres, nggak boleh kecapean, apalagi sampai lari-larian.
Dari anak kita.
Kenapa Haris peduli banget sama Riri?
Sampai dia sendiri yang nganterin Riri ke rumah sakit untuk periksa kandungannya.
Kamu dengarkan apa kata dokter tadi.
Pokoknya mulai sekarang kamu harus bisa lebih menjaga anak yang ada di dalam kandungan kamu.
Jadi anak itu anaknya Haris.
Ternyata benar dugaan gue.
Anak yang dikandung Riri itu anaknya Haris.
Bukan anaknya Andi.
Ini peristiwa besar.
Aku dikunciin sama Riri.
Kamu tunggu di sini.
Ya, sebentar ya.
habislah di rumah
semoga ragu ya riri
Ngapain

Aku.
Ngapain lo di sini? Hah?
Kalian berdua manusia bukan?
Lu berdua sengaja ngunciin Tanti sendirian di rumah.
Supaya kalian berdua bisa pacaran kan?
Kamu jangan sembarangan. Please, please, please.
Lu berdua tuh masing-masing udah sama-sama menikah.
Biar aku yang jelasin ya.
Kamu itu salah sangka.
Kita tuh keluar bukan tutup pacaran.
Lu adek gua kan?
Adek gue bukan?
Riri, kamu kenapa?
Tunggu di sini, biar aku tangani.
Semoga mereka nggak berantem kayak waktu itu.
Kamu jauh-jauh dari pintu ya.
Pintunya aku dobrak.
yaudah sekarang kamu ikut aku ya
Lu pengen bawa Tanti ke mana?
Lepasin aku besar.
Lebih kasihan lagi kalau dia tetap di sini, Ri.
Lo seorang istri kan?
Lu bayangin lu jadi dia.
Tiap hari lu ngeliat suami lu mencintai wanita lain di depan mata lu, Ri.